Apakah Anda termasuk penggemar kuliner Nusantara seperti rendang, gulai ayam, cincang, tunjang, atau ayam pop?
Ya, variasi makanan olahan ayam, sapi, hingga ikan berbumbu rempah bisa Anda temui di rumah makan khas Minang.
Hampir di seluruh pelosok daerah di Indonesia hingga beberapa negara di luar negeri punya restoran Padang.
Meski berasal dari Provinsi Sumatera Barat, namun rumah makan Padang berbeda dengan rumah makan Kapau.
Rumah makan Padang pada umumnya menata lauk pauknya dengan piring-piring bersusun tinggi di etalase yang berada di paling depan rumah makan.
Sedangkan di rumah makan nasi kapau, lauk pauknya ditata di atas meja sejajar.
Atau lebih rendah dengan posisi penjual dan pembeli yang saling berhadapan.
Cara penyajiannya, di rumah makan Padang, konsumen dapat memilih lauk langsung di depan etalase atau dihidangkan di meja dalam porsi kecil.
Berbeda halnya dengan rumah makan nasi kapau.
Penjual langsung mengambil pesanan lauk pauk dan menyajikannya dengan sepiring nasi kepada konsumen.
Rumah makan Kapau punya menu khas, yaitu gulai tambunsu.
Usus sapi yang diisi dengan telur.
Dan tahu.
Gulai sayurnya berbahan kol, nangka muda, kacang panjang, rebung dengan kuah gulai kuning.
Sedangkan pada nasi Padang biasa menggunakan sayur nangka sebagai pelengkap hidangannya.
Ada lebih dari 12 menu disajikan di rumah makan Padang di kawasan Melawai Blok M, Jakarta Selatan.
Dari rendang sapi, bawah laut bakar, gulai tunjang, hingga kepala kakap.
Namun yang tidak boleh ketinggalan dicicipi adalah gulai gajebo.
Pernah ngerasain daging lemak dimakan bersama daging yang empuk?
Terus gampang dikunyah dan gampang ditelan.
Ini rasanya gulai gajebo.
Jadi kalaupun dirasa di dalam mulut, ini rasa lemaknya tuh tidak meninggalkan sisa-sisa di langit-langit.
jadi tidak terlalu terasa
jadi tidak terlalu terasa
jadi tidak terlalu terasa
Sama nasi dan juga kuahnya yang agak-agak pedas.
tapi tidak terlalu pedas sih
Yang pedas sambalnya.
Dan satu lagi, yang paling saya suka di sini adalah rendangnya.
Aduh, ini enak banget.
Dalam sehari lebih dari 200 potong bagian sandung lamur sapi terjual di rumah makan ini.
Itu inti semua masakan itu hampir menggunakan cabai.
Cabai ya kan.
Untuk gazebo itu kalau ini kan kita nggak menggunakan santan.
Gulai tapi nggak menggunakan santan.
Itu kita menggunakan air kelapa.
Dari dulu memang sukanya rasanya kenyal tapi nggak enek dan gurih.
Di kedai nasi kapau yang berada di Kramat Senen, Jakarta Pusat, saya mencoba tambunsu.
Dan bebek cabai hijau.
Dua menu lauk pauk otentik dengan bercita rasa gurih dan pedas ini sangat cocok disantap pada saat makan siang.
Enak nih rasanya, lumayan otentik.
Karena kan kalau balik ke sana, ke Sumatera Barat kan jauh.
Jadi kita ke sini aja yang dekat.
Perbedaannya sih ada tetap ya, tapi nggak banyak lah dibanding nasi kapau yang lain.
Ini yang paling mendekati.
Katanya sih beda dari nasi Padang yang lain ya.
Jadi ternyata emang beda sih, Mbak.
Ada, kayaknya kalau di sini tuh ada menu-menu yang nggak ada di restoran Padang lainnya.
Kayak usus, usus yang isinya telur dadar, terus ada itik lapo, lado mudo.
Karena saya dari Sumatera, jadi cocok ya sama lidah saya.
Menurut pengamat kuliner Ari Parikesit, akulturasi budaya berbagai bangsa mempengaruhi menu tradisional di Tanah Minang.
Ari juga menyebut santan dan cabai menjadi salah satu bahan utama yang banyak ditemui pada makanan khas masyarakat Sumatera Barat.
Nasi kapau bukannya sama sama nasi Padang.
Ini ada perbedaannya.
Nah, Sikapo itu sangat spesifik ya.
Kapau itu sebenarnya nama nagari, nama desa.
Kalau di Minangkabau, desa disebutnya nagari.
Nama nagari di dekat Kota Bukittinggi.
Ini punya nasi ramas yang sangat spesifik.

Lalu, manakah menu makanan khas Minang yang jadi favorit Anda?
Meski semuanya sulit ditolak karena kelezatannya, namun tetap saja perhatikan jumlah kalori dan kolesterol saat mengkonsumsinya.
Tim Liputan CNN Indonesia.